Memasuki hampir setahun sudah bekerja di bawah Kabinet Indonesia Maju.
Ada sebuah perdebatan yang muncul di publik dari sejumlah kementerian termasuk di bidang kelautan.
Sudah ada bersama tim CNN Indonesia, Bapak Menteri Kelautan dan Perikanan, Bapak Edhy Prabowo. Apa kabar, Pak?
Alhamdulillah kabar baik. Apa kabar Mbak Sisi?
Alhamdulillah Pak, sehat.
Pak, terakhir kali ketemu Pak Edi ini 15 tahun di gedung DPR. Lebih enak jadi menteri apa jadi anggota dewan, Pak Edi?
Enak jadi menteri lah.
Enak jadi menteri, Pak.
Kenapa tuh Pak enak jadi menteri, Pak?
Kalau menteri kan bisa langsung eksekusi dari setiap semua ide gagasan, cita-cita dari dulu mau jadi pimpinan itu.
Ya di menteri lebih bisa melakukan banyak hal.
Enaknya jadi Menteri Pak Jokowi ya Pak.
Sebelum kita memulai pertanyaan ke banyaknya perdebatan saat ini, saya mau tanya, Anda suka makan lobster tidak sih, Pak?
Saya termasuk orang yang suka kuliner. Semua jenis makanan saya suka, kecuali berbahan baku babi ya.
Oke, yang halal ya Pak ya.
Kapan terakhir kali Pak makan lobster, Pak?
Baru berarti ya Pak ya? Baru.
Pak, kalau boleh sedikit kita berbicara, apa sebenarnya alasan dari Menteri Edi?
Ini untuk mengeluarkan peraturan menteri yang terkait dengan ekspor.
Masalah utamanya sebenarnya muncul dari pengaduan masyarakat di periode saya jadi ketua Komisi 4.
Sebelum ini kan saya ketua Komisi 4 satu periode DPR RI.
Ini sudah kita komunikasikan, tapi kan akhirnya nggak jadi.
Karena ada peraturan tahun 2015 56, semua nelayan lobster, nelayan yang nangkap lobster, budidaya lobster kan nggak boleh lagi.
Ya otomatis mereka kehilangan pekerjaan.
Semua nelayan kepiting soka nggak boleh kan jual karena harus jual kepiting di atas 150 gram.
Ini yang teriak-teriak.
Nah, saya sebenarnya waktu itu tinggal, ya sudah kita rubah aja.
Tapi kan baru muncul di permukaan sebentar banyak permen-permen yang akan saya revisi.
Saya kan dihantam banyak hal.
Tsunami, wah, macam sekali nyerang saya.
berapa lama itu pak
Saya pikir itu hampir 5-6 bulan lah.
Karena cukup lama.
Lamanya itu di kita kan harus satu namanya data.
Kemudian harus mengumpulkan, kemudian kita harus FGD, kita harus ke publik ya, konsultasi publik, tanya pelaku usaha.
Di lantai 4, di lantai 6, 15 di bawah ini, di bawah gedung ini.
Sudah kita undang.
Dua bahkan ada yang mau berantem.
Nelayan tradisional dengan nelayan modern berantem.
Ini kan simultan semua jenis aturan kita aja.
Jadi saya sih merasa karena saya yakin ini atas dasar saya mau menyelamatkan mereka yang kehilangan pekerjaan.
Menyelamatkan mereka yang sempat dipenjara.
Menyelamatkan mereka untuk mata pencahariannya sehingga dia bisa menyekolahkan anak.
Ya saya pikir saya harus lakukan satu langkah yang jelas untuk ini.
Bahwa nanti dianggap salah, ya itu kan yang menilai presiden.
Dan saya yakin Presiden juga sudah mendengar keluhan-keluhan ini.
Yang juga tidak dilaksanakan oleh menterinya waktu itu.
Nah, inilah yang melatar belakangi saya akhirnya melakukan perubahan.
Tapi Pak Edi, ada dugaan bahwa kebijakan ini
Konon katanya menguntungkan Anda dan juga termasuk partai Anda, Gerindra, itu betul, Pak?
Oh iya, saya pikirkan begini.
Jangan hanya karena ada satu dua orang yang ada korelasi sama Gerindra.
Terus dianggap bahwa saya merasa diuntungkan.
Untung, Untung. Siapa sih, Pak, yang diperbincangkan itu?
Saya lihat ada Pak Hasim dan grupnya, satu perusahaan, Pak Iwan Aras.
Itu pun saya tahunya begitu mereka sudah mendaftar. Memang regulasi.
Ada kader, mantan kader katanya yang.
Bukan mantan kader, dia masih kader tapi dia dulu nyaleg ya dari Gerindra.
Tapi dia masuknya dari teman-teman lain, kelompok lain.
Nggak juga atas nama partai. Kalau atas nama partai saya kan juga langsung tahu.
Tapi memang regulasinya untuk jadi eksportir itu seperti apa sih, Pak?
Gini, nggak ada aturannya juga, Mbak.
Untuk kita menyuruh siapa, memihak siapa, mengasihi siapa, nggak ada aturannya.
Saya sih dasarnya bukan dasar keberpihakan, keberpihakan kepada nelayan ini.
Perusahaannya siapa saja, bahkan sekarang kan sudah ada 31 perusahaan, bahkan lebih.
Dan ini untuk merealisasikan mereka akan lolos atau nggak lolos kan nggak mudah.
Dia harus punya budidayanya.
Oke, syaratnya apa aja tuh, Pak?
Budidaya, kemudian daerah tangkapnya.
Supaya nggak tumpang tindih.
Yang paling penting adalah mengkoordinasi nelayan.
Mereka harus punya kelompok nelayan di mana mereka ini akan operasi.
Kepastian jangan nanti setelah saya keluarkan izin ke pelaku usaha ini.
Si nelayan ini malah teriak-teriak karena nggak dibayar, sudah ngambil lobster.
Kalau tadi ditanya masa saya ada konflik atau menguntungkan.
Saya nggak ada bisnis kok di sektor perikanan, saya nggak ada bisnis di lobster.
Saya nggak pernah ada sejarah bisnis di kerapu, saya nggak pernah ada sejarah bisnis di sektor.
Saya pernah melakukan usaha itu dulu.
Setelah saya jadi anggota DPR, saya sama sekali nggak pernah ikut kegiatan apa-apa.
Dan makanya saya agak tahu tentang sektor ini.
Dan saya pikir siapa pun yang akan berasumsi itu kan silahkan.
Saya pikir daripada berdebat di publik, di medsos.
Silahkan datang saja.
Dan kami juga terbuka untuk memberikan data si perusahaan-perusahaan ini.
Ada yang ngomong juga mantan-mantan penyuluh.
Saya pikir bukankah bagus mereka kita Hijrah terus jadi insaf. Hijrah begitu.
Dan mereka bayar pajak kan.
Jadi apa namanya, mereka ini justru diberikan kesempatan untuk berbuat baik.
Selama ini ekspor lobster ini secara diam-diam.
Nah, saya mau membuka.
Buka di data, dilihat.
Kok tiba-tiba saya tanya, kenapa mereka mempertanyakan ini?
Jangan-jangan mereka merasa terganggu.
Kalau nggak merasa terganggu pada saat kita mau melakukan perombakan, perubahan, revisi terhadap Permen ini.
Mereka kan ada kesempatan untuk memberikan masukan.
Gak suka karena lingkungan.
Lingkungan, Anda tahu lobster itu bertelur.
Saya nggak yakin banyak orang tahu tentang lobster ini sebenarnya seperti apa.
Itu setara dengan satu buah lobster yang besar.
Itu dihasilkan dari seleksi alam 20.000 telur benih yang sekarang beredar itu.
Rendah sekali berarti.
Satu, rendah sekali.
Nah, ada masyarakat yang membudidayakan dari kelompok masyarakat.
Kalau nggak salah itu berapa ratus kali.
Mungkin ada berapa ribu kali.
Tapi berapa sih Pak harganya kalau dari kecil segitu, kalau di tingkat nelayan berapa? Kalau harga sekarang
Kalau saya mewajibkan mereka minimal 5.000.
Kenapa? Dulu pada saat marak-maraknya penyelundupan mereka diberi 1.000.
Bahkan ada yang terpaksa ya udahlah nggak ada, yang penting ada ganti ini saya uang capek.
Saya. Di bawah itu. Kalau sudah besar menjadi lobster, jadi berapa harganya, Pak?
Variasi lah, ada yang 100, 250 ribu.
Saya nggak paham ya, saya detail itu.
Karena saya kan bukan pelaku usaha lobster.
Saya tanya ke mereka, tapi yang jelas manfaatnya besar.
Pak Edi, jadi kalau kemudian tidak merasa
Tunggu dulu, jadi Mbak, itu masalah lobster tadi.
Dengan ini ada kehidupan.
Dan katanya kan habis setelah diambilin terus, dibudidayakan atau dijual.
Ini kan hanya masalah waktu kan.
Hanya masalah orang belum tahu.
kalau mereka ngambil seribu dua puluh ekor dia harus kembalikan
Ekor dia harus kembalikan.
Setelah itu dia besarkan cukup dewasa untuk ditaruh di alam.
Kalau dia 1 juta, berarti 20 ribu dia harus kembalikan.
Itu artinya berapa?
Berarti kan ada 100 kali lebih banyak daripada alam yang menyediakan sebelumnya.
Ini artinya apa?
Artinya kan ini lebih banyak daripada alam, sehingga.
Keberlangsungannya pun ada jaminan.
Dan satu lobster itu bisa bertelur, dulu tadinya kita ngitung hanya 500 ribu.
Ada peneliti dari Tasmania, dari Australia.
Satu lobster bisa bertelur 1 juta.
Dan bisa bertelur 4 kali karena musim panasnya itu 4 bulan.
Berarti kan setiap bulan dia bertelur 1 juta, ada 4 juta.
Kebayang nggak kalau dilihat itu kepastiannya?
Makanya dari dulu sebelum ada aturan tetap aja banyak.
Peluang itu yang dilihat oleh KKP berarti?
saya lihat peluang itu
Peluang pertamanya adalah saya ingin nelayan saya yang tadinya terhambat, lancar dan bisa makan.
Pak Edi, tadi keraguannya kan katanya menguntungkan kelompoknya Bapak.
Tapi tadi sudah dijawab.
Tapi ada juga yang menilai bahwa apa ini tidak menguntungkan negara lain sebetulnya seperti Vietnam.
Oh iya, ada kekhawatiran.
Sekarang saya mau tanya, kita nggak
Ini kita bicara ideologi ya.
Nggak usah, pokoknya intinya jangan kita untungkan negara lain.
Dalam kasus lobster ini misalnya. Oke.
Oke, nggak usah. Tidak budi.
Budidaya oke, tapi benih sisa ini nggak usah dibuang.
Kita sepakat nih benih buang.
Siap mubazir, siap pengusaha ini rugi karena dia sudah terlanjur bayar ke nelayan.
Ada barang, ada permintaan.
Ada dua hal yang kita lihat.
Satu kesempatan hilang.
Kedua, memperbanyak smuggling.
Apa namanya, penyelundupan.
Apa dua hal ini yang kita mau?
Saya dasarnya tadinya juga saya sangat sepakat dengan yang bilang nggak boleh diekspor benihnya.
Sejauh mana kemampuan kapasitas budidaya kita ini paling besar setahun 10 juta saat ini untuk lobster.
Karena untuk satu kerangkeng itu 200-an sampai 300 lobster.
Paling berapa kemampuan?
Kalau satu perusahaannya 1.000, baru 200.000. 30.
Perusahaan. 6 juta.
Sementara lobster yang ada di alam ada 27 miliar.
Ada negara Vietnam yang butuh sampai 400 juta.
Kenapa nggak kita jual aja saat ini?
Makanya kita terus perkuat di budidaya kita.
Pada waktunya kita akan hentikan.
Kita ajak Vietnam masuk ke Indonesia juga.
Silakan berbudidaya di sini.
Per 1000 ekor kalau nggak salah.
Kan murah sekali.
Nah, dengan saya ini, saya udah merubah.
PNBP yang tadinya Rp250 per 10.000 ekor menjadi Rp2.000 kalau dia harganya 1.000.
Itu yang saya harapkan.
Bukankah ini peningkatan yang luar biasa?
Cuma kan nggak banyak yang tahu.
Dan sekali lagi memang proses PNBP-nya belum boleh.
Tapi tidak menggunakan PNBP yang lama juga saya gunakan.
Saya gunakan tetap harga PNBP baru.
Sambil menunggu aturannya jelas.
Saya minta si perusahaan yang mengekspor pakai bank garansi store ke bank.
Bank negara yang kita tuju.
Dan ini nanti begitu PNBP-nya selesai.
Undang peraturannya PNBP dari Menteri Keuangan selesai.
Uang dari bank ini langsung masuk ke kas negara.
Kalau masalah lingkungan, sekali lagi saya jamin.
Tidak akan ada kelangkaan lobster di Indonesia.
Pak, nama Anda ini menarik sekali karena di awal-awal periode
Banyak sekali diperbincangkan di lini masa.
Tapi kemudian klaimnya tidak pernah ada nelayan yang saat ini demo.
Lantas apa sebenarnya keluhan nelayan secara general kepada Bapak, kepada Anda apa aja sih, Pak?
Banyak, Mbak, yang tadi ya masalah aturan.
Masa sih Pak, saya udah capek-capek bisnis, kepiting soka nggak boleh.
Ini kan kepiting soka kan kalau udah 150 keras lagi, Pak.
Udah nggak ada lagi kepiting lembut.
Padahal permintaan di dunia banyak.
Masalah kepunahan di kepiting ini kan harusnya sudah terjawab.
Kita sudah bisa membuat hatchery kepiting sendiri.
Jadi kepiting itu bisa kita kawinkan sendiri dan bisa beranak.
Hanya mau perbanyakannya saja.
Kedua, tentang alat tangkap, tentang garam, semua hal banyak sekali, Mbak.
Tentang izin kapal, kapal angkut, kapal pengangkut ikan setelah mereka panen dari Indonesia.
Dengan banyaknya keluhan dan juga program prioritas KKP ke depan, kira-kira apa Pak?
Apa ada request khusus dari Presiden Jokowi kepada Anda, Pak, untuk
Ada dua hal yang Pak Presiden Jokowi perintahkan ke saya pada saat saya diwawancara tanggal 21 Oktober.
Satu, bangun komunikasi dengan, perbaiki komunikasi dengan nelayan.
Nelayan bagi saya itu tidak hanya nelayan perorangan, orang yang punya kapal, budidaya juga sama.
Ini yang kita ajak, termasuk pengusahanya, termasuk produsen pakannya, semua.
Termasuk pejabat-pejabatnya itu adalah nelayan.
Saya nggak malu dibilang nelayan, wong karena saya Menteri Kelautan dan Perikanan.
Nah, jadi kita perbaiki.
Dan alhamdulillah sudah 8 bulan ini dan masuk ruangan ini bukan hal yang mengerikan.
Jadi kalau ada nelayan dari daerah sudah nggak usah dibatasin.
Paling juga mereka menyampaikan keluhan berapa menit, foto.
Selesai, nggak minta apa-apa.
Kalaupun dia datang saya minta ongkos pun saya kasih.
Kenapa harus malu?
Kenapa efeknya? Dia akan kerja keras.
Dengan kerjanya seluruh masyarakat Indonesia.
Negara kita akan produktif.
Negara produktif berarti negara kita akan kaya.
Jangan berharap negara kaya tanpa kerja keras dari mereka.
Itu prinsip saya sebenarnya.
Nah, jadi yang kedua, bangun perikanan budidaya.
Itu pun belum optimal.
Ini harus kita kuatkan.
Beliau minta khusus, jangan banyak-banyak Pak Menteri, Pak Edi, jangan banyak-banyak.
Satu saja tapi menghasilkan dulu.
Baru yang lain bisa nambah.
Makanya beliau arahkan untuk udang, udang.
Indonesia, dunia itu butuh udang 13 sampai 15 juta.
Indonesia baru bisa memenuhi sebanyak 860 ribu ton.
Ini kan peluang buat kita.
Kita kalah sama India.
Kalau ekspor ke Cina, India itu nomor satu.
Indonesia nomor 7.
Ini yang akan kita rebut.
Peluang kita besar, potensi besar.
Terkait juga dengan pembenahan KKP.
Kemarin ada kami mendapat info ada mundur ya Pak.
Direktur Jenderal Perikanan Tangkap Zulfikar Mukhtar.
Itu mengundurkan diri atau alasannya apa sih, Pak?
Tapi bagi saya intinya adalah ya kalau mundur kan sudah berbeda kan pandangan.
Tapi dari sisi aturan juga sebenarnya kan ada undang-undang ASN yang menyatakan bahwa.
Saudara Zulfikar ini kan bukan PNS.
Bahwa eselon 1 itu wajib dari PNS.
Ini juga sebenarnya sudah saya bicarakan.
Tapi beliau sudah duluan.
Memang dari sisi aturan juga kan nggak bisa.
Pak, kalau mengenai penjagaan laut sendiri,
Kan juga akhirnya pada periode Anda.
Ini pelarangan cantrang juga akhirnya kembali digaungkanlah kebijakan itu.
Itu juga apa kira-kira Pak yang mendorong menggaungkan kebijakan?
Orang kadang-kadang menganggap cantrang ini kan diumumkan bahwa dia merusak karang.
Logika sederhana saja kan, karang itu kan batu, keras.
Gimana sebuah tali nilon yang sangat tipis itu menarik batu, kemudian batunya rusak.
Logikanya itu aja dulu. Oke.
Kemudian merusak biota yang lain.
Terus ngabisin ikan kecil-kecil.
Cantrang itu ada ukurannya.
Makanya dalam peraturan kita nggak boleh cantrang yang kayak net kecil sekali itu.
Jaring yang kecil banget nggak boleh.
Size-nya juga, tempat penutupnya ini juga harus nggak boleh kecil-kecil.
Kita atur semuanya.
Yang paling penting adalah.
Dia juga kita bagi wilayah.
Jangan yang besar masuk ke yang kecil.
Yang kecil minggir terus habis.
Karena nelayan di Indonesia ini tidak semuanya cantrang.
Yang cantrang besar itu ada 740 yang di atas 30 GT kapal.
Yang di bawah itu ada 5 ribuan, di bawah 30 GT.
Sementara nelayan di Indonesia ini ada 96.000 kapal lebih.
Saya mau pastikan ada seperti apa.
Karena jumlah itu belum tentu.
Dia akan melaut.
Jangan-jangan jumlahnya kapalnya sudah nggak ada.
Ini yang kita harus cari tahu.
Tapi faktanya kan ini ada orang yang memang hidupnya sudah berinvestasi nangkep dengan cara ini.
Dan ini tidak ada yang melarang.
Tidak ada aturan yang melarang.
Katanya tali selambarnya begitu panjang sampai 400 km.
Talinya itu kan tergantung ukuran kapal.
Kalau terlalu panjang juga kan kapalnya keberatan.
Ya kan?
Terus ikan yang ditangkap pun ikan-ikan yang di flat.
Itu bukan yang ada karang-karangnya.
Jadi saya pikir perdebatan terhadap ini jangan cantrang ini.
Jangan kita terlalu takut seolah-olah dia akan merusak.
Merusaknya dalam sisi apa?
Mereka juga kan orang yang ingin nangkep ikan berikutnya.
Tahun depan nangkep, tahun depan lagi nangkep.
Masa mereka mau merusak ini?
Pak Edi, nama Anda juga kemarin sempat diperbincangkan karena tidak melanjutkan kepopuleran tenggelamkan kapal.
Boleh kami tahu alasannya, Pak?
Menenggelamkan kapal itu satu keharusan kalau menurut saya.
Tapi kan kalau mereka sudah menyerah, kenapa harus kita tenggelamkan?
Kalau menenggelamkan kapal, itu kan artinya begitu kita tahu kapal pencuri, ini mencuri ikan, kemudian kita tangkap, dia lari.
Ya kita kejar.
Dengan alat yang kita miliki, bagaimana dia ketangkap.
Kalau nggak bisa, ya kemarin sempat ada insiden kan, tertabrak satu.

Ya itu saya tenggelamkan.
Kalau yang selama ini tenggelamkan emang begitu?
Setelah keputusan pengadilan, baru dilaksanakan, baru ditenggelamkan.
Itu bukan menenggelamkan, Mbak, namanya memusnahkan.
Karena ada perintah dari pengadilan.
Dan ingat loh, memusnahkan ini biayanya berapa?
Ada yang cerita ke saya bisa sampai 100 juta, ada yang 1 miliar katanya.
Harus dicek sendiri.
Tadinya dipakai dibakar, dipakai ada protes akhirnya lingkungan karena minyak, akhirnya dibolongin.
Ini semua kan butuh proses.
Butuh blow up media.
Kenapa harus kita tenggelamkan?
Kalau sudah perintah negara kita ambil, kita manfaatkan, apa salahnya?
Ada kekhawatiran kalau dimanfaatkan nanti takutnya dibeli lagi sama pemilik modal.
Ya, ada kekhawatiran itu dari saya juga.
Tapi masa iya kita nggak punya cara untuk mengontrol, mengawasi?
Dan banyak kampus-kampus perikanan kita yang butuh kapal latih.
Kenapa kita harus beli kapal baru, nggak sih itu kapal yang ada rampasan?
Kita pakai aja, wong masih bagus.
Lantas gayanya Edi Prabowo kalau tidak menenggelamkan apa gayanya Edi Prabowo?
Mana nenggelamkan? Saya tetap menenggelamkan kok.
Tapi saya nggak mau menjadi gimmick publik ya.
Ada orang yang masuk ke negeri saya mencuri ikan, saya tangkap.
Per hari ini sudah 58 kapal loh Mbak saya tangkap.
Nggak perlu cerita saya.
Nenggelamkan kapal, Mbak mau bener nenggelamkan kapal yang seperti itu kan enggak.
Saya mau kapal-kapal ini bukan ditenggelamkan setelah diputuskan, diserahkan ke sekolah.
Diserahkan ke koperasi, diserahkan ke kelompok nelayan.
Sekolah kan bisa belajar, ada di Unpad jurusan perikanan.
Di UGM, belajar ikan, belajar nangkep ikan.
Mahasiswa kita, kita ajarin nangkep ikan.
Masuk ke situ.
Kenapa bukan ini yang kita lakukan? Kalau saya ini.
Masa iya mahasiswa mau jual, masa iya kampus mau jual lagi ke sana?
Ada kekhawatiran, ya kita kontrol terus.
Bukankah ini jauh lebih bermanfaat?
Bisa mahasiswanya bisa ngerti cara mengendalikan kapal.
Pak Edi, dengan ada 58 tadi ya Pak ya, sejauh ini.
Seperti apa sebenarnya peran KKP?
Dalam menjaga keamanan laut.
Mengingat banyak juga kan ada beberapa TNI AL seperti misalkan Marinir.
Peran kita sudah saling memahami peran masing-masing.
Komunikasi kami sudah sangat baik ya.
Angkatan Laut, Bakamla, termasuk Angkatan Udara loh Mbak.
Polairut, KPLP, Perhubungan, ya.
Imigrasi, kejaksaan, kita komunikasi semua.
Dan mereka saling memahami.
Manakala nanti ada yang salah terhadap perlakuan, kita komunikasi.
Nggak ada masalah, clear. Oh iya.
Pak, untuk menutup pertanyaan,
Tapi kalau dari Anda pribadi, apa Anda merasa peraturan kita cukup tumpang tindih?
Dengan banyaknya ada beberapa lembaga yang juga beririsan untuk menjaga keamanan.
Ada, tapi menurut saya ini kan bukan hal yang terus harus dibesar-besarkan.
Ini hal yang menurut saya perlu dikomunikasikan.
Tentang, sebagai misal, tentang Coast Guard.
Ya kan KKP sudah punya peran.
Sudah ada komunikasinya tentang Satgas 112.
Sudah kita jalankan, ini kan perintah Presiden.
Nggak masalah, ini bagus.
Dan kita tinggal untuk koordinasi.
Supaya tadi itu koordinasi yang tadinya informal sudah ada formal.
Langsung klik, selesai.
Jadi Mbak Sisi,
Ngelola negeri ini indah sekali kalau kita saling memahami peran masing-masing.

Saling paham bahwa tujuan utama kita dari sekian banyak tujuan.
Yang ada di masing-masing kementerian.
Cuma satu, mengibarkan bendera merah putih di negeri ini.
Dan membuat rakyat kita sejahtera dan bahagia.
Itu aja. Itu aja prinsip saya.
Dan sekali lagi ya, ini semua kan hanya bisa berjalan kalau seluruh stakeholder berjalan dengan baik.
Dari hulu sampai hilir.
Jadi saya pikir itu.
Oke, menarik sekali Pak Edi wawancara kita hari ini.
Terima kasih Pak sudah bersama CNN Indonesia.
Itu dia wawancara kami bersama.
Menteri Kelautan dan juga Perikanan.
Semoga sehat terus ya Pak ya, khususnya di tengah pandemik ini.
Dan mungkin nanti kita bisa diajak ketemu nelayan langsung, Pak.
Dan izinkan kami juga untuk terus mengawasi KKB dari jauh ya, Pak.
Terima kasih sudah menyaksikan Tim Liputan CNN Indonesia.